Dahulu kala, di sebuah kerajaan yang besar.
Ada seorang raja dan seorang ratu yang saling mencintai.
Mereka menjalani kehidupan yang nyaman dan bahagia di kastil mereka.
Tapi pada suatu hari, raja lelah dan mulai merasa gelisah.
Dia ingin keluar dan bertarung untuk menguji kekuatannya.
Alina sayangku, apakah kau ingat hari-hari indah di mana aku dulu bertarung dalam pertempuran?
Oh, tentu saja aku ingat. Kau sangat berani waktu itu.
Waktu itu, apakah kau menganggapku sekarang tidak berani lagi?
Aku tidak pernah mengatakan itu, sayangku.
Aku pikir kau adalah orang yang paling berani dari semua pejuang di dunia.
Hahaha, aku pikir juga begitu.
Tapi aku merindukan masa-masa indahku di mana aku menaklukkan kerajaan.
Dan setiap prajurit hebat akan tunduk pada kekuatanku.
Kau tidak pernah benar-benar menaklukkan kerajaan, kan? Kau tahu?
Dan prajuritmu tunduk kepadamu?
Oh ya sudahlah, aku hanya mengatakan itu.
Aku ingin keluar lagi dan menghidupkan kembali.

Hmm, ya, kalau kau memang menginginkannya, aku tidak akan menghentikanmu.
Lakukanlah apa yang kau mau.
Tapi tolong kembali dengan aman karena aku sangat merindukanmu.
Oh, aku akan segera kembali, sayangku.
Raja segera mengumpulkan semua tentaranya.
Dan memerintahkan mereka untuk berperang dengan kerajaan tetangga.
Aku telah mendengar tentang raja yang kejam yang memerintah negeri itu.
Kita akan membalas orang-orang dari kerajaan itu dan membebaskan mereka semua.
Raja Brian dan pasukannya berperang melawan raja yang jahat dengan berani dan ganas.
Tetapi pada akhirnya, Raja Brian kalah.
Dan dia juga seluruh pasukannya menjadi tawanan di ruang bawah tanah raja yang kejam.
Di sini, Raja Brian yang malang kelaparan dan diperlakukan dengan sangat buruk.
Dia ditahan di sana selama beberapa hari dan segera menjadi sangat kurus dan juga lemah.
Suatu hari, ia mencuri kertas dan pena bulu dari penjaga yang sedang tidur.
Dan menulis surat kepada Ratu Alina.
Ratuku, aku terjebak di ruang bawah tanah Raja Jahat.
Tolong bawa semua emas, permata, dan setiap kekayaan yang kita miliki.
Dan selamatkan aku dari kesengsaraan ini.
Tolong, cepatlah cintaku.
Raja mengeluarkan gelang yang dia sembunyikan di pakaiannya.
Di gelang itu ada lambang kerajaannya dan siapa pun akan mengenalinya.
Dia membungkus gelang itu dengan surat dan melemparkannya melalui celah dinding.
Aku berharap seseorang menemukannya. Aku hanya berharap itu bukanlah musuh.
Gelang itu sangat mengkilap, sehingga menarik perhatian seekor burung.
Burung kecil itu datang menghampiri dan mengambil surat berisikan gelang itu.
Burung itu terbang di atas tanah dan akhirnya beristirahat di dekat seorang pria.
Yang sedang duduk dan beristirahat di bawah pohon.
Oh, halo. Benda apa yang kau bawa ke sini?
Hah, sebuah gelang?
Oh, ini berisi lambang raja. Bagaimana ini bisa berada di sini?
Dia adalah orang yang sederhana dan jujur dan memutuskan untuk langsung pergi ke istana.
Dan mengirimkan surat itu. Ketika dia sampai di sana, dia langsung menemui ratu.
Ratuku, aku menemukan ini ketika aku berada di pedesaan.
Mungkin ini penting.
Jadi aku membawanya kepadamu.
Terima kasih, Tuan.
Lelaki itu pergi, dan setelah itu Ratu Alina segera membaca surat itu.
Kalah dalam perang? Tahanan?
Oh tidak, cintaku telah terkurung di kerajaan lain.
Apa yang harus aku lakukan?
Kalau aku pergi sendiri ke istana raja kejam itu.
Dia mungkin akan membawaku juga sebagai tawanannya.
Dan aku tidak bisa mempercayai orang lain dengan begitu banyak kekayaanku.
Lalu, ratu menyusun rencana untuk menyelamatkan cintanya dari cengkraman raja jahat.
Malam itu, dia memotong rambutnya yang panjang dan indah, lalu mengenakan jubah gelap.
Aku sangat mirip anak laki-laki. Aku harap raja jahat bisa diakali dengan baik.
Dia membawa seruling dan berjalan pergi dari istana.
Ratu Alina berjalan sepanjang malam dan berharap semuanya baik-baik saja keesokan harinya.
Ketika matahari terbit, dia sampai di kerajaan raja jahat.
Dia pergi ke istana untuk menemui raja dan sangat gugup ketika dia sampai di sana.
Kau siapa dan mengapa kau datang ke kerajaanku?
Aku berpergian pemain seruling dari tanah yang sangat jauh.
Aku telah mendengar tentang kehebatanmu dan aku memutuskan untuk memainkan nada pada serulingku.
Oh, dan kau pikir lagumu akan cukup baik untuk menyenangkanku?
Pikiran yang lucu.
Aku mohon, biarkan aku memainkan hanya satu lagu saja.
Aku berjanji kau tidak akan pernah mendengar sesuatu yang seindah apa yang aku mainkan.
Baiklah, lakukan sesukamu, tapi berhati-hatilah, nak.
Jika aku tidak suka dengan apa yang kau mainkan, aku akan melemparkanmu bersama dengan semua tahanan yang aku miliki.
Ratu Alina senang bahwa dia telah berhasil menipu raja dan menyetujui persyaratan itu.
Dia mengeluarkan serulingnya dan mulai memainkan nada yang sangat indah.
Raja mulai kagum pada betapa indahnya lagu itu.
Dia segera terpesona oleh nada nada lembut yang dimainkan oleh ujung jari Ratu Alina.
Dia bermain cukup lama dan segera mengakhiri lagunya.
Wow, itu memang sangat indah.
Kau benar, aku belum pernah mendengar musik yang luar biasa sepanjang hidupku ini.
Mengapa kau tidak tinggal di istanaku dan bermain musik untukku?
Tapi laguku hanya indah karena aku sering berpergian.
Pemandangan baru dan indah yang kulihat membuat lagu laguku menjadi begitu indah.
Hahaha, aku mengerti apa maksudmu.
Baiklah, apa yang bisa aku berikan sebagai hadiah?
Ratu Alina tersenyum mendengar ini.
Akhirnya dia mendapatkan kesempatan.
Baiklah, Yang Mulia.
Kau bilang kau punya banyak tahanan.
Mengapa tidak memberi aku satu sebagai teman dalam perjalananku?
Aku sangat menginginkannya.
Aku bisa memberimu sesuatu yang jauh lebih seperti.

Permata. Oh.
Aku dapat meyakinkanmu bahwa apa yang aku minta bernilai lebih dari permata di dunia.
Raja memanggil para tahanan untuk dibawa.
Segera mereka semua berdiri dalam barisan di depannya.
Ketika dia melihat suami tercintanya, dia hampir menangis.
Aku bilang, itu dia.
Aku memilih pria ini untuk menjadi teman.
kau bisa membawanya
Baiklah, kau bisa membawanya.
Ratu Alina dan Raja Brian pergi dan meninggalkan kerajaan Raja Jahat.
Mereka berjalan berhari-hari dan bermalam-malam.
Tetapi ratu tidak pernah mengungkapkan identitasnya.
Dia selalu berbicara dengan suara rendah dan raja tidak pernah berpikir dia adalah wanita yang sangat dia cintai.
Dia memainkan serulingnya saat mereka melakukan perjalanan kembali ke kerajaan mereka.
Raja menyukai lagu lagu yang dimainkan dan tidak pernah bosan dengan itu.
Kau bermain sangat baik.
Apakah kau tahu aku sebenarnya adalah raja dari kerajaan itu? Biarkan aku membalasmu.
Sang ratu ingin sedikit menggoda suaminya.
Raja, aku meragukan itu.
Kau tidak terlalu tampan, dan pakaianmu terlihat seperti kau baru mengambilnya dari tempat sampah.
Beraninya kau, aku adalah raja. Ikut saja denganku ke istana dan kau akan lihat.
Hahaha, aku hanya bercanda.
Kalau kau seorang raja, maka pergilah. Aku akan terus bepergian dan mungkin mengunjungimu lain kali.
Ya, baiklah. Tapi ketahuilah bahwa aku sangat berterima kasih padamu.
Keduanya mengucapkan selamat tinggal satu sama lain, dan raja pergi menuju ke kerajaannya.
Sang ratu menemukan jalan pintas dan segera mencapai istananya sebelum raja sampai.
Dia berpakaian normal dan pergi menemui cintanya.
Ketika raja memasuki istana.
Semua orang di luar sidang sangat khawatir.
Mereka berlari ke arah raja dan mengelilinginya.
Rajaku, ke mana saja kau? Kami sangat khawatir.
Yang mulia, kau terlihat sangat kurus dan lelah.
Kemarilah yang mulia, biarkan kami membersihkan pakaianmu.
Sang raja tersenyum dan berbicara kepada mereka semua.
Tetapi dia tidak memandangi ratunya sekalipun.
Dia berpikir dia telah mengkhianatinya.
Dia bahkan tidak memperhatikan rambut pendeknya.
Bagaimana dia bisa melakukan ini padaku?
Satu-satunya wanita yang aku cintai, dia tidak bisa menyelamatkanku.
Sang ratu mencoba berbicara dengan rajanya.
Tapi sang raja sepenuhnya menghindarinya.
Sang ratu sangat sedih.
Tetapi dia segera memutuskan untuk merencanakan sesuatu.
Keesokan harinya, ketika raja sedang duduk dan merajuk di ruang sidangnya.
Ia mendengar nada yang akrab di suatu tempat.
Lagu apa itu? Aku pernah mendengarnya di suatu tempat.
Ini aku, Raja Besar. Aku datang untuk mengunjungimu.
Aku senang bertemu denganmu.
Tapi, bukankah kemarin kau bilang akan pergi berkeliling dunia?
Bagaimana kau bisa melakukan perjalanan dalam waktu yang sesingkat itu?
Dan kau benar-benar seorang raja.
Pakaianmu tampak sedikit kurang berdebu dari yang terakhir kali.
Hahaha, ya, mengapa kau datang sekarang?
Baiklah, kau mengatakan kau akan memberiku hadiah.
Aku datang untuk mengambil hadiahku.
Tentu saja, Nak. Apa yang kau inginkan?
Emas, kekayaan, seruling kristal.
Sebut saja dan itu akan menjadi milikmu.
Semua itu tidak penting bagiku yang mulia.
Aku hanya menginginkan satu hal, dan itu adalah.
Suara, suara itu.
Alina melepas jubahnya dan mengungkapkan dirinya kepada Brian.
Brian heran dan dia merasa sangat malu.
Mengapa kau tidak memberitahuku bahwa itu kau?
Oh, itu tidak masalah. Aku melakukannya hanya untuk bersenang-senang.
Aku minta maaf atas caraku memperlakukanmu.
Aku sangat senang kau menyelamatkanku. Aku sangat mencintaimu.
Aku juga mencintaimu, sayangku.
Ketahuilah bahwa setiap kali kau dalam masalah.
Aku akan selalu datang untuk menyelamatkanmu.